Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Bantul, Yogyakarta.
Selamat sore Hendrawan, bagaimana pantauan hilal dari tempat Anda berada?
Rifana, kalau kita melihat kondisi saat ini di pos observasi bulan Yogyakarta.
Sedang dilakukan persiapan-persiapan untuk melakukan beberapa menit ke depan.
Dan dari Badan Hisab dan Rukyat Kanwil Kemenag Daerah Istimewa.
Hilal pada hari ini adalah di 8 derajat lebih 7 menit 24 detik.
Dan ini bila kita bandingkan dengan posisi yang sama tahun lalu.
Ini hampir dua kali lebih tinggi dari posisi yang sama pada tahun lalu.
Artinya ada kemungkinan bahwa hilal di Yogyakarta ini akan diprediksi.
Akan terlihat, namun tentu saja melihat posisi di
Di ufuk, apakah akan terus cerah seperti saat ini?
Atau nanti akan ada berubah menjadi mendung.
Bila mendung maka tentu saja ini akan menyulitkan pengamatan hilal.
Karena pada tahun lalu juga pengamatan hilal di lokasi yang sama.
Di POB Belabelu ini gagal terlihat karena kondisi yang mendung.
Dan posisi dari hilal atau lama hilal diperkirakan sekitar 35 menit.
Atau cukup lama dibanding tahun lalu.
Dan umur hilal diperkirakan sekitar 17 jam.
Menit dan 41 detik.
Dan di pos observasi bulan Syekh Belabelu ini.
Tidak hanya dilakukan pengamatan hilal oleh BHR atau Badan Hisab Rukyat Kanwil Kemenag.
Daerah Istimewa Yogyakarta, namun juga dilakukan oleh pihak-pihak lain seperti BMKG.
Dan juga ada sekolah yang
Sekolah dan juga komunitas yang fokus pada pengamatan astronomi.
Dan ini rencananya nanti akan dihadiri juga dari pejabat-pejabat Kemenag.
Hasilnya nanti dari Yogyakarta ini akan dibawa ke arena sidang isbat di Kementerian Agama di Jakarta.
Tentu saja kita berharap bahwa prediksi bahwa hilal terlihat di Yogyakarta ini juga memang bisa terpantau pada beberapa saat ke depan lagi, Rifana.
Hendrawan, bagaimana dengan persiapan tarawih di beberapa masjid di sekitar lokasi tempat Anda melaporkan?
Apakah memang sudah semuanya bersiap untuk menggelar tarawih nanti malam?
Ya, kalau kita melihat dari persiapan yang berada di sekitar Yogyakarta,
Kami melihat bahwa di Yogyakarta ini sudah banyak persiapan untuk melakukan sholat taraweh.
Apalagi di Yogyakarta kita tahu di sini adalah pusat lahirnya Muhammadiyah.
Artinya Muhammadiyah sudah sebelumnya menyatakan bahwa dipastikan besok adalah awal dari puasa.
Dan bila kita melihat dari derajat yang ada.
Maka ini hampir dua kali derajat yang memang sudah ditentukan oleh pemerintah.
Bila pemerintah menyatakan sebelumnya bahwa
Hilal terlihat di 4 derajat, saat ini sudah 8 derajat.
Ini hanya pemantauan hilal ini adalah memastikan saja secara visual.
Kemudian secara instrumentasi bahwa ini hilal nanti benar-benar terlihat.
Dan bila kita melihat kondisi hilal yang tingginya dua kali lipat dari yang sudah ditentukan oleh pemerintah.
Maka ada kemungkinan ini akan banyak terlihat hilal di berbagai tempat di Indonesia.
Termasuk salah satunya di Yogyakarta.
Kondisi ufuk cerah. Rifana.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.